Matahari terbit di sini menjadi suguhan wisata yang menarik untuk wisatawan baik domestik maupun wisatawan asing.
Masa batik dibuatan luar negeri kan aduh.
Robi Sofwan Amin, Daniel Yuwantoro, Banyumas, Jawa Tengah.
Karena kan dulu mungkin nggak ada pendidikan seksualitas.